Selamat datang, salam seduh selalu. Silakan Mas, mau pesan apa?
Mas, saya pesen pizza tuna sama minumnya cafe latte satu tapi pakai es ya.
Siap, Mas. Tunggu sebentar ya, Mas ya.
Yah, perasaan semakin hari pemilu kita semakin menurun deh.
Ya wajar lah, namanya juga dagang, ada naik ada turunnya juga.
Oh iya, aku punya ide nih ya. Jadi biar gak ketinggalan zaman, gimana kalau pembayarannya
Kita tambahin QR code aja? Supaya mempermudah konsumen juga sih pas mau bayar.
Cara bikinnya juga nggak ribet kok ya.
Terus, meringankan beban kerja kita saat transaksi.
Sudahlah, segini saja sudah cukup kok. Dari dulu juga pembayaran cash juga sudah aman.
Yang penting kita ramah pada pelanggan.
125.
Mas, saya lupa tadi. Ya, Mas.
Belum bayar es Cafe Latte satu ya. Oh ya.
Duh, saya nggak bawa uang cash. Gimana kalau pembayarannya pakai QR code?
Gimana kalau saya ke ATM dulu?